Aliansi Ilmuwan Indonesia untuk Penyelesaian Pandemi menyebutkan ada tiga fase yang harus dilalui Indonesia untuk bisa segera keluar dari pandemi COVID-19.
Sosiolog bencana Nanyang Technological University Singapura, Sulfikar Amir menilai ketiga fase tersebut dapat menjadi acuan pemerintah menentukan roadmap atau peta jalan agar tak terjebak pandemi.
Skenarionya dimulai dari fase pertama, supresi.
Fase ini berupa intervensi epidemiologis, sosial, dan ekonomi.
Dalam fase supresi, target utamanya adalah menekan angka kasus positif dan kematian akibat COVID-19 secara drastis dalam periode tertentu.
Fase ini memerlukan strategi kombinasi antara pembatasan sosial dan tracing atau pelacakan secara masif.
Fase berikutnya adalah stabilisasi.
Skenarionya mengembangkan teknik pengendalian risiko dan penguatan surveillance untuk pelacakan maupun pemantauan isolasi.
Fase ini bertujuan mengendalikan skala penularan pada tingkat tertentu.
Sulfikar menilai stabilisasi merupakan fase tersulit.
Indonesia pernah berhasil di fase supresi, namun gagal pada fase stabilisasi. Karena setelah angka kasus COVID-19 turun, kasus kerap kembali naik.
Terakhir, fase normalisasi.
Pada fase ini, pandemi bisa dikatakan terkendali dan masyarakat hidup secara normal.
Masyarakat juga harus memahami betul risiko COVID-19 didukung dengan sistem pelacakan yang baik.
Dengan jumlah kasus positif COVID-19 di bawah 1.000 per hari.
Kalau misalnya pemerintah mau menerima roadmap ini lalu kemudian menjadikan sebagai acuan di dalam apa namanya melakukan proses menuju kondisi endemik.
Maka roadmap ini bisa disosialisasikan sehingga setiap komponen di dalam pemerintahan dan juga masyarakat itu juga bisa mengikuti.
Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia Masdalina Pane menjelaskan ada sejumlah hal yang harus diperhatikan untuk mengubah pandemi menjadi endemi.
Nah, berapa lama suatu penyakit ini menjadi endemi?
Satuan waktunya biasanya 3 periode.
Tiga periode itu untuk penyakit bisa dalam periode week,
satu periode itu untuk penyakit bisa dalam periode week month years atau setiap bulan
Jadi apa namanya, minggu, bulan, tahun, atau dekade.
Nah, untuk COVID 2022 itu sudah 3 tahun.
Jadi biasanya 3 tahun berturut-turut.
Karena definisi endemi adalah peningkatan kasus ya selama lebih dari tiga periode.
Dan untuk menjadi endemi sendiri selain waktu juga harus ada teknologinya.
Ada obatnya, ada teknik pengendaliannya, ada vaksinnya.
Sehingga kalaupun itu ada, baik dia konsisten maupun persisten, ada teknologi untuk mengendalikannya.
Yang juga tergabung dalam Aliansi Ilmuwan Indonesia untuk Penyelesaian Pandemi.
Menegaskan skenario yang telah disusun harus dibarengi dengan suksesnya program vaksinasi COVID-19.
Hingga awal September 2021, Kementerian Kesehatan mencatat
Dari target 208,2 juta orang, ada 104,5 juta orang yang telah menerima vaksin COVID-19 di Indonesia.
Namun saat ini belum ada data yang mampu menunjukkan kinerja dari vaksin yang telah diberikan.
Semua vaksin itu beda-beda. Belum lagi kita juga belum tahu benar kinerja masing-masing vaksin yang ada.
Kinerja jangka panjangnya bagaimana gitu kan.
Apakah perlindungan itu 5 bulan, 6 bulan, 1 tahun, 2 tahun?
Kita masih belum tahu karena semua ini masih berjalan dengan begitu cepat.
Karena itu sangat penting adanya real time data gitu kan.
Data dan data itu sebaiknya jangan hanya dari negara lain, tetapi data-data dari negara kita sendiri.
Jadi bagaimana kinerja vaksin di negara kita?
Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Langsung.
Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi menjelaskan.
Saat ini efektivitas vaksin COVID-19 belum bisa diukur.
Bahwa efektivitas vaksin itu akan kita ukur setelah tentunya cakupan atau sasaran vaksinasi itu kita capai ya.
Menurut Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas Penanganan COVID-19 Heri Trianto,
Pemerintah sebenarnya telah melakukan upaya mempercepat Indonesia keluar dari pandemi melalui berbagai kebijakan.
Sekarang sebenarnya kita sudah melalui trial juga kan.
Bagaimana menjalankan berdampingan dengan pandemi dengan membuka pusat perbelanjaan.
Ini sebagian adalah masih dalam tahap trial.
Dan kita akan evaluasi dari di situ.
Datanya sudah presisi sesuai di Indonesia.
Nanti kemudian akan dilakukan penyusunan tadi, roadmap tadi.
Roadmap atau skenario pasca pandemi sejatinya disusun.
Untuk menjadi acuan agar Indonesia tak terjebak pandemi COVID-19.
Dalam waktu yang lama.
Masyarakat butuh kepastian kapan dapat hidup berdampingan dengan virus corona.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.